Merespon tudingan curang yang dituduhkan saat Ijtima Ulama 3, Komisi Pemilihan Umum KPU menegaskan
Tidak akan tunduk kepada pihak mana pun.
KPU mempersilahkan pihak-pihak yang merasa dicurangi untuk menggunakan mekanisme hukum yang berlaku.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan mengatakan.
Selama proses penghitungan suara masih berjalan,
KPU hanya berpedoman pada undang-undang, bukan pihak mana pun.
KPU tegaskan setiap dugaan pelanggaran atau kecurangan harus dibuktikan dengan mekanisme hukum.
Bukan dengan klaim sepihak.
KPU mempersilahkan semua pihak yang merasa dicurangi untuk melapor ke Bawaslu.
KPU tidak akan tunduk dari tekanan pihak mana pun.
Dari pihak mana pun kami tidak akan tunduk.
Dan kami membuktikan ini.
Kami juga tidak akan tunduk kepada
Tidak akan tunduk kepada 02.
Dan tidak akan tunduk kepada siapa pun.
KPU hanya tunduk kepada undang-undang.
Sementara pihak istana menegaskan penyampaian aspirasi harus tetap di jalur konstitusi.
Dan hukum juga harus dipatuhi.
Muldoko menyebut jika proses real count merupakan bagian dari tahapan pemilu yang sudah diatur undang-undang.
Ya kita ini kan udah ada konstitusi, ada undang-undang.
Ada ijtima itu gimana ceritanya?
Negara ini negara hukum.
Bukan negara ijtima.
Sebelumnya, Rizik Sihab meminta KPU menghentikan proses real count.
Ia menilai proses penghitungan suara yang dilakukan KPU penuh kecurangan.
Dan membentuk opini masyarakat tentang kemenangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Tim Liputan CNN Indonesia.